Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi meminta agar semua pihak tidak membesar-besarkan masalah kartu izin tinggal terbatas atau KITAS.
Bagi pemain asing yang bermain di Liga 1.
Ia menjamin masalah ini dapat segera diselesaikan karena proses pengurusan KITAS sudah dilakukan dan masih membutuhkan waktu.
Hal ini disampaikan Edy Rahmayadi di sela-sela perayaan hari ulang tahun PSSI yang ke-87 pada 19 April di kantor PSSI.
Di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Terkait dengan polemik masalah kitas pemain asing, rencananya dalam 1-2 hari ini, PSSI akan mengadakan pertemuan dengan pihak imigrasi.
Tenaga Kerja dan Badan Olahraga Profesional Indonesia atau BOPI.
Sebelumnya, BOPI merekomendasikan pemain asing yang belum memiliki kitas tidak akan diizinkan bermain.
Data dari BOPI juga menunjukkan sedikitnya 25 pemain asing termasuk para marquee player.
Dari 11 klub Liga 1 belum memiliki KITAS sehingga semestinya tidak diizinkan dulu bermain di Liga 1. Bukan menyalahin regulasi. Kita sudah komunikasi.
sebelas klub liga satu belum memiliki kitas sehingga semestinya tidak diizinkan dulu bermain di liga satu
Tapi percayalah, orang-orang saat ini yang masuk ke Indonesia untuk main bola itu beda dengan TKI, TKI, tenaga-tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia sembunyi-sembunyi. Enggak.
Manajemen Bali United mengklaim dua pemain asing di klub tersebut sudah memiliki izin tinggal dan bekerja di Indonesia.
Sedangkan kita satu pemain asing lain ditargetkan terbit pada pekan ini.
Merumput di Liga Indonesia mengharuskan para pemain asing melengkapi seluruh administrasi, termasuk izin tinggal.
Terkait hal ini, manajemen tim Bali United mengklaim kedua pemain asingnya sudah mengantongi izin tinggal dan bekerja di Indonesia.
Keduanya adalah Ahn Byung-hoon dan Marcus Lores.
Sedangkan kitas untuk Silvano Comvalius ditargetkan terbit pada pekan ini.
Syarat utama pengurusan KITAS itu kan harus ada surat rekomendasi dari BOPI. Dari BOPI. Dari BOPI. Nah,
Yang pertama itu tuh.
Jadi sedangkan untuk dapetin surat rekomendasi kopi udah harus ada kontrak apa segala macam.
Makanya ini yang mungkin masih agak rancu juga. Maksudnya.
Ya di satu sisi ya kita mesti ada kontrak dulu kan.
Sebelumnya sempat muncul kasus soal izin tinggal pemain asing yang merumput di tanah air.
Pada pekan lalu, dua pemain baru Persib Michael Essien dan Carlton Cole terancam dideportasi karena belum mengantongi kitas.
Nandang Rista Dastika, Denpasar.